Pasangan calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1 Ridwan Kamil Uu Ruzhanul.
Menyambangi kantor Partai Persatuan Pembangunan P3 Jakarta.
Dan dalam pertemuan tersebut Ridwan Kamil mengatakan membahas mengenai pilkada.
Dinamika menjelang putaran Pilpres 2019 untuk tetap mendukung Presiden Jokowi.
Pertemuan yang dilakukan secara tertutup selama 1,5 jam ini.
Dihadiri pasangan calon gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum.
Bersama Ketua Umum P3 Romahurmuziy serta sejumlah pengurus Partai P3.
Pasangan yang akrab disapa Rindu ini dinyatakan menang pada Pilkada Gubernur Jawa Barat.
Yang digelar pada 27 Juni lalu melalui sejumlah hitung cepat atau quick count.
Oleh karena itu pertemuan ini banyak membahas mengenai pilkada.
Serta hubungan politik antara pasangan Rindu bersama P3.
Tak luput pula pertemuan ini membahas dinamika Pilpres 2019.
Di mana Ridwan Kamil menyatakan akan tetap mendukung Presiden Joko Widodo.
Pada putaran Pilpres mendatang bersama Partai P3.
Ya, artinya tentulah karena P3 sudah mengusung Pak Jokowi ya.
Tadi memberikan masukan-masukan bagaimana kita bisa mengoptimalkan.
Ke arah dukungan dari P3 tersebut.
Kalau saya pribadi pasti di waktu yang tepat, tapi hari ini saya menampung ya.
Menampung semua usulan-usulan terkait 2019 yang memang arahnya ke arah Pak Jokowi.